Di tengah ketidakpastian kapan pandemi COVID-19 ini akan berakhir,
Pemerintah mulai berbenah menyiapkan aturan terkait dengan pola kenormalan baru atau new normal.
Nah, para ahli memprediksi dampak kenormalan baru ini akan berpengaruh pada segala sektor.
Dan untuk mendukungnya, masyarakat diminta untuk beradaptasi dengan cara hidup baru.
Sesuai dengan aturan khususnya protokol kesehatan ya.
Tapi apakah ini waktu yang tepat untuk berdamai dan juga hidup berdampingan dengan COVID-19?
Apa dan bagaimana menghadapi era kenormalan baru di masa mendatang?
Kami bahas untuk Anda dalam For Your Information New Normal kali ini.
Kita buka yang sudah dihimpun oleh tim Litbang Cnn Indonesia.
Sebetulnya kapan sih waktu yang tepat untuk memulai new normal?
Kita tahu ya, Indonesia ini jadi salah satu negara yang akan melakukan skenario new normal.
New normal ini perubahan perilaku untuk tetap menjalankan aktivitas secara normal.
Tapi ada tambahannya, yakni dengan protokol kesehatan ya.
Dengan adanya protokol kesehatan.
Nah, untuk menurunkan laju penyebaran wabah COVID-19 ini,
Segala cara dilakukan, tapi kapan sebuah negara bisa memulai hidup normal atau new normal ya?
Berdasarkan persyaratan dari WHO, kita lihat adanya jumlah reproduksi virus yang turun.
Jadi angkanya tadi kalau disebutkan Pak Anies, kalau di Jakarta udah turunlah R0 atau R0.
Ini kurang dari satu.
Sementara di Indonesia masih tinggi, masih 3 sampai 4.
Tapi syarat dari WHO ketika melakukan new normal.
Ro atau R0, reproduksi virusnya ini harus di bawah 1.
Jadi satu orang ini menginfeksi atau bisa menularkan virus COVID-19 ke satu orang lainnya.
Atau 100 ke 100 orang lainnya.
Kemudian yang kedua kita lihat adanya kurva kasus COVID-19 yang melandai.
Sementara kalau kita lihat belakangan angka yang disebutkan setiap sore oleh jurubicara COVID-19.
Penanganan COVID-19 Ahmad Yuryanto mengatakan angkanya ini masih standarnya 500.
Pernah 900 dua kali bahkan ya.
Jadi apakah sudah melandai? Kita bisa jawab sendiri.
Nah, berikutnya ada sarana dan prasarana penunjang yang siap untuk menjalankan aturan kesehatan dari new normal ini.
Ada penggunaan masker setiap hari, pengendaliannya harus dilihat.
Kemudian pengecekan suhu tubuh di setiap sektor industri.
Jaga jarak juga harus dilakukan dan juga ada SOP dari setiap perusahaan.
Dari setiap industri mengenai penanganan.
Penanganan COVID-19 di perusahaan masing-masing.
Kemudian kalau itu sudah terpenuhi, harus ada pengendalian resiko dari kasus COVID-19.
Jadi di setiap pintu masuk di Indonesia ini, bandara, kemudian terminal atau stasiun.
Ini harus bisa dilihat seperti apa pengendalian resikonya.
Seperti apa mengurangi kepadatan orang yang mungkin atau yang diduga terpapar COVID-19.
Untuk masuk ke suatu wilayah atau ke Indonesia bahkan secara luas.
Berikutnya kita lihat ini dia tahapan relaksasi kegiatan ekonomi di masa new normal.
Kementerian BUMN melalui surat edaran per 15 Mei juga mengkaji 5 fase new normal baru.
Per 26 Mei kalau kita lihat ini dia pegawai BUMN usianya di bawah 45 tahun.
Harus boleh masuk kantor tapi dengan protokol COVID-19.
Ada protokol kesehatan yang harus diberlakukan.
Sementara PNS juga akan melakukan hal yang sama per.

Juni PNS akan masuk dan ini harus menggunakan protokol kesehatan yang sama dengan pegawai BUMN ya.
Kemudian 1 Juni ini secara bertahap oleh Kementerian BUMN dikatakan.
Mal dan usaha retail boleh dibuka, tapi ada syaratnya.
Ada protokol kesehatan yang juga dilakukan, yang dilaksanakan.
Untuk mengecek tidak hanya karyawan tapi juga para konsumen yang akan masuk ke sana.
Kemudian kita lihat 8 Juni, tempat wisata.
Mulai diperbolehkan untuk dibuka.
Jadi juga tadi di Jakarta nampaknya pekan kedua di akhir pekan ya akan dibuka beberapa tempat rekreasi.
Untuk di wilayah Jakarta, tapi kalau di Indonesia 8 Juni.
Walaupun memang sebetulnya ada ya, kalau kita lihat di lini masa ada unggahan beberapa orang.
Unggahan warganet yang menunjukkan bahwa ada tempat wisata yang sudah buka.
Namun dengan protokol kesehatan dan dianggap wilayah tersebut sudah tidak ada kasus atau tidak ada lonjakan COVID-19.
Berikutnya kita ke timeline 29 Juni ada evaluasi seluruh sektor ekonomi yang buka.
Jadi sektor-sektor yang sudah kemudian buka di fase pertama, artinya di awal bulan Juni, ini kemudian dievaluasi.
Apakah lonjakan kasus ini terjadi atau tidak? Apakah protokol kesehatannya juga diberlakukan secara baik?
SOP-nya dilakukan dan dibuat dan ada tim penanganan.
Pengendalian COVID-19.
Berikutnya sudah selesai bulan Juni, di bulan Juli ada evaluasi untuk semua sektor yang nantinya akan masuk ke masa new normal.
Bahkan kalau kita lihat di bulan Juni nanti ya, pekan ini kegiatan ibadah juga sudah diperbolehkan dengan jumlah jemaah yang dibatasi.
Kemudian dievaluasi di fase 4 dan pembukaan tempat-tempat kegiatan ekonomi lainnya untuk sosial berskala besar akan dibuka per 13 Juli baru akan dievaluasi.
Berikutnya kalau tadi garis besar dari Kementerian BUMN ya, edaran Kementerian BUMN.
Kalau ini kita ke Jakarta, wacana pelonggaran pembatasan sosial di sejumlah daerah pun kerap terdengar termasuk di Jakarta dan yang baru saja disampaikan oleh Gubernur Anies Baswedan.
Kita lihat ini masa transisi dari tadi Pak Anies, waktu saya sambungan Skype dengan Pak Anies, interview Pak Anies barusan ya, kayaknya nggak menyebutkan beliau new normal, tapi selalu menegaskan ini adalah masa transisi.
Jadi kita tegaskan lagi, ini adalah masa transisi.
New normal di bulan Juni.
Di bulan Juni 2020 ini ada 4 pekan, pekan pertama, pekan kedua, pekan ketiga, pekan keempat.
Ada banyak sektor sebetulnya yang dibuka, tapi kita lihat ini ada 5 sektor yang mungkin jadi fokus masyarakat.
Ada tempat ibadah, kemudian perkantoran, ada mal atau pusat belanja yang kayaknya ditunggu-tunggu warganet nih.
Kemudian tempat rekreasi dan juga ojek konvensional ataupun online.
Kita lihat di pekan pertama saja tempat ibadah ini per 8 Juni. Per

Dan ini akan terus diberlakukan sampai dengan pekan keempat. Dan nantinya tadi juga Pak Anies bilang ya, apabila ada lonjakan artinya masa transisi ini.

Tapi kita lihat nanti evaluasinya seperti apa. Kemudian dari tempat ibadah kita ke perkantoran yang juga akan dibuka pada.

Mohon maaf, tempat ibadah ini akan dibuka besok.
Per 5 Juni, kemudian pekan kedua ini akan dimulai 8 Juni ya.
Juni 2020 ini akan mulai perkantoran dibuka.
Tapi tadi juga ada pembatasan karyawan yang harus masuk ke kantor.
Dan melakukan pekerjaannya di rumah.
Sebagiannya laginya melakukan pekerjaannya di rumah.
Dan ini akan terus diberlakukan sampai dengan pekan keempat di bulan Juni.
Dengan tetap menerapkan aturan kesehatan, protokol kesehatan.
Adanya pengecekan suhu tubuh yang berkala.
Kemudian pembersihan area kantor dengan disinfektan.
Dan semua karyawannya harus wajib menggunakan masker dan sering cuci tangan ya.
Itu yang saya lakukan di kantor setiap hari.
Mal pusat belanja yang juga akan dibuka.
Ini dia ada di pekan kedua.
Tapi tidak akan dimulai dari tanggal 8 Juni.
Ini sekitar tanggal 13 atau 14 Juni.
Jadi akan dibuka pusat belanja per akhir pekan Sabtu dan Minggu.
Tapi dari kapasitas mal yang mungkin biasanya full.
Katakan satu hari dalam weekend 1.000 orang bisa berkunjung ke mall.
Artinya cuma ada 500 orang yang bisa berkunjung.
Ke pusat perbelanjaan tersebut ya.
Dan ini juga akan diberlakukan sampai dengan nanti pekan keempat.
Dan evaluasi dari pemerintah DKI Jakarta.
Berikutnya dari pusat belanja atau mal ada tempat rekreasi.
Ini termasuk dengan outdoor.
Seperti mungkin Ancol, Pantai Ancol gitu ya.
Taman mini, dan juga indoor.
Ini nantinya akan dibuka keduanya di pekan ketiga.
Tapi khusus di akhir pekan di hari Sabtu dan juga Minggu dengan lagi-lagi.
Tapi kalau kita lihat ya mungkin orang-orang masih takut nggak sih?
Untuk datang ke tempat rekreasi, takut mungkin rame atau takut mungkin gampang terpapar.
Cuma ya ini akan dibuka untuk menjalankan kegiatan ekonomi.
Seperti biasanya dan nanti akan ada pembiasaan baru.
Kalau bahasanya Pak Anies, ada pembiasaan baru untuk selanjutnya seperti apa.
Tempat rekreasi ini akan dibuka.
Selama masa pandemi.
Dan juga yang jadi highlight, sektor yang nampaknya jadi sorotan masyarakat adalah ojek.
Semuanya kayaknya nunggu ya, sekarang udah nggak bisa gitu naik ojek karena.
Kalau nggak satu KTP nggak boleh naik motor berdua atau berbarengan.
Anda sekarang bisa naik jadi ride ya untuk menggunakan layanan ini.
100% artinya kalau biasa Anda pakai ojek online dari masing masing aplikator gitu.
Sudah mulai kebuka kayaknya di pekan kedua.
Kalau dari aturan Pemprov DKI Jakarta untuk melayani masyarakat yang menggunakan ojek untuk mobilitasnya sehari-hari.
Dan ini akan dibuka seterusnya sampai pekan keempat dan evaluasi dilakukan.
Apakah nantinya masa transisi ini akan diberhentikan atau dilanjutkan?
Ini tergantung kita lagi, tergantung masyarakat lagi yang sadar.
Dengan aturan atau protokol kesehatan yang dilakukan.
Dan juga tidak ada yang bandel melanggar aturan yang sudah ditetapkan oleh pemerintah DKI Jakarta.
Berikutnya, mengapa sih kita butuh new normal?
Ini ya, dalam masa transisi yang kita jalani, kita dipersiapkan untuk menuju masa new normal.
Kenormalan baru ini dilakukan sebagai upaya untuk mempercepat penanganan COVID-19.
Tapi juga sekaligus pemulihan ekonomi yang lebih cepat.
Nah, ini kalau saya.
Informasinya saya ambil dari Instagram Kementerian Koordinator Perekonomian Republik Indonesia.
Ini ada dua kurva yang menggambarkan kalau kita melakukan new normal dan tidak.
Kalau tanpa kebijakan pemerintah, ini digambarkannya kasus COVID-19.
PHK dan kemiskinan melonjak tinggi dari angka normal, dari garis normal.
Kemudian pertumbuhan ekonomi dianggap melemah.
Tapi jika ada kebijakan pemerintah, prediksinya ya, prediksinya.
Kasus COVID-19 dan PHK, kemiskinan menurun.
Kenapa saya katakan prediksi? Karena ini belum pernah terjadi di Indonesia.
Wabah ini belum pernah ada dan belum pernah membuat kita harus melakukan PSBB.
Ataupun karantina wilayah dan isolasi mandiri dan sebagainya.
Apakah benar nanti angka dari COVID-19 yang akan menurun?
Kita harus lihat evaluasinya.
Tapi prediksi dari pemerintah juga mengatakan jika ada kebijakan dari pemerintah untuk segera melakukan new normal.
Pertumbuhan ekonominya dianggap akan pulih.
Di atas normal ataupun seperti biasanya.
Oke, berikutnya. Gimana sih menjalankan masa new normal?
Nah, ini dia. Gak bosan-bosan saya harus kasih tahu Anda terus ya.
Apa sih yang biasa kita lakukan di masa PSBB sekarang dan juga masa transisi PSBB ini?
Pastinya adalah menjaga kebersihan diri dan juga lingkungan.
Kemudian rajin cuci tangan dengan sabun, ini cuci tangannya harus lebay sekarang.
Memakai masker saat di luar rumah itu wajib karena sekarang kalau misalnya Anda nggak pakai masker.
Kalau di wilayah Jabodetabek, Anda dapat hukuman sosial nih.
Harus kerja sosial ya kalau tidak pakai masker.
Berikutnya ada jaga jarak aman antara 1 hingga 1,5 meter.
Di mana pun Anda melakukan aktivitas dan juga isolasi mandiri kalau Anda terpapar virus corona ya.
Berikutnya, nah kalau sudah menjalani masa atau tahapan menuju new normal.
Supaya Anda tetap produktif di masa pandemi.
Barang apa sih yang wajib Anda bawa setiap hari dalam tas?
Kalau biasanya bawa tas kecil cuma bawa dompet atau handphone gitu ya, sekarang enggak.
Jangan harap Anda bisa bawa barang itu aja.
Karena sekarang Anda harus bawa masker kain atau mungkin pembungkus untuk masker kain bekas yang telah Anda pakai.
Kemudian ada hand sanitizer dan juga sabun cair di dalam tas, bawanya yang kecil-kecil aja ya.
Kemudian ada desinfektan spray.
kalau mungkin anda ingin menggunakan masker kain
Bekerja di perkantoran, desinfektan spray ini sudah disediakan.
Tapi kalau Anda yang naik KRL misalnya atau naik ojek ya.
Nah, ini Anda wajib membawa disinfektan spray sendiri.
Kemudian ada tisu, alat makan juga sekarang harus bawa sendiri.
Perlengkapan ibadah dan juga helm kalau Anda menggunakan ojek online.
Persiapan demi persiapan menuju new normal terus dilakukan.
Meskipun belum ada kepastian nih sampai kapan virus corona masih akan bertahan ya.
Namun hal ini bukan alasan untuk berdamai dengan virus corona.
Pemerintah seharusnya memperkuat peperangan dengan memperketat penerapan pembatasan.
Dan menambah kapasitas tes sebab pengendalian kasus COVID-19 menjadi syarat penting.
Untuk bisa memulai fase kenormalan baru.